Rest area selalu menjadi tempat yang penting bagi pengguna jalan tol.
Terutama pada arus mudik dan balik Lebaran.
Rest area memberikan banyak fasilitas baik untuk istirahat, isi bahan bakar, hingga keperluan untuk ke toilet umum.
Res area 228A Jalan Tol Kanci Pejagan di wilayah Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Memiliki 308 toilet berbagai jenis toilet untuk pria dan wanita.
Bahkan toilet ini juga memiliki beberapa toilet khusus untuk difabel dan lansia.
Meski jumlah toilet ini sangat banyak, pihak pengelola rest area 228A tetap memperhatikan kebersihan dan kenyamanan di toilet tersebut.
Hal ini untuk memberikan kenyamanan bagi pengguna atau pemudik yang membutuhkan fasilitas toilet umum saat berada di rest area.
Toiletnya luas, luas banget.
Ini cocok untuk mudik ya.
Jadi kalau mudik kan biasanya kita tuh kesulitan toilet.
Nah, kalau di sini kayaknya enggak deh.
Untuk kebersihannya sebenarnya gimana? Lumayan, lumayan bersih kok. Dengan
lumayan lumayan bersih kok
Toilet, pihak pengelola rest area 228A mengklaim.
Fasilitas toilet di rest area mereka yang terbanyak di dunia.
Dan telah memecahkan rekor muri dengan kategori fasilitas toilet terbanyak.
Fasilitas ini mengalahkan rekor.
Toilet terbanyak sebelumnya di SPBU Tegal yang berjumlah 107 toilet.
Sebelum itu kami kan mempunyai toilet terbanyak di SPBU di Tegal.
SPBU Murni Tegal.
Nah, sekarang kami mendapat kesempatan membuat rest area.
Kami juga membuat rest area dengan toilet terbanyak di dunia.
308 itu berdasarkan MURI, Muri Scout Indonesia.
Dengan banyaknya jumlah toilet, diharapkan pengguna atau pemudik yang mampir ke rest area.

jadi kami tidak perlu antre
Cirebon, Jawa Barat.